Gempa dengan magnitudo 5,9 terjadi di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat, Minggu pagi.
Getaran gempa cukup kuat terasa hingga ke kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Gempa ini membuat warga perumahan Baitul Marhamah 1 Sambong Jaya berhamburan keluar rumah.
Bahkan sejumlah warga tetap bertahan di luar rumah karena khawatir akan terjadinya gempa susulan.
Gempa terjadi dua kali dengan lama getaran 4 hingga 5 detik.
Dan suasana serupa terlihat di kawasan RSUD Dr. Soekarjo, Kota Tasikmalaya.
Meski tidak mengevakuasi pasien, petugas medis mengalami kepanikan.
Belasan petugas ambulans yang siaga berlarian meninggalkan gedung.
Berdasarkan data BMKG, pusat gempa berada 90 km barat daya Pangandaran dengan kedalaman 10 km.
Hingga kini belum dilaporkan adanya kerusakan akibat gempa yang terjadi.
dengan kemas terjadi besi besi yang ada characters length yang sem cement yang terlihat mod finde